Dua orang warga negara asing asal Pakistan diamankan oleh petugas imigrasi Blitar, Jawa Timur.
Di mana keduanya ditangkap setelah melakukan penipuan dengan meminta sumbangan berkedok untuk donasi negara Palestina.
Dua warga negara asing asal Pakistan terpaksa digelandang oleh petugas imigrasi kelas 2 non-TPI Blitar, Jawa Timur.
Keduanya ditangkap setelah petugas melakukan penipuan kepada sejumlah warga.
Kedua WNA itu meminta sumbangan berkedok untuk donasi negara Palestina yang saat ini tengah dilanda konflik.
Tak hanya itu, kedua tersangka juga meminta sumbangan dengan cara memaksa.
Aksi ini terungkap setelah sejumlah warga yang resah dengan perilaku kedua tersangka kepada petugas.
Total ada 263 juta rupiah yang dikumpulkan dari uang sumbangan itu.
Di hadapan petugas, kedua WNA itu mengaku bahwa uang yang terkumpul dari donasi digunakan untuk kebutuhan pribadinya.
Kini kedua warga negara asing itu tengah menjalani proses penyelidikan lebih lanjut oleh petugas imigrasi Blitar dan terancam dideportasi ke negara asalnya.
Mencoba untuk meminta-minta untuk donasi, meminta sumbangan, donasi dengan mengatasnamakan.
Warga negara Palestina yang sedang konflik.
Tetapi dalam kenyataannya uang donasi dari hasil kumpulannya itu digunakan untuk kepentingan pribadi.
Dalam hal ini kami masih menyelidiki sejauh mana akan bisa kita kenakan pasal keimigrasian yang nantinya akan kita lakukan tindakan pro justisia.